Sejumlah warga termasuk anak-anak terlihat berolahraga di Jalan Baru Durenjaya, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Mulai jalan santai, lari pagi, dan bersepeda.
Usai berolahraga, sebagian warga memilih berjemur di bawah sinar matahari.
Sebagian warga meyakini berjemur di bawah sinar matahari pagi dapat menghangatkan badan dan meningkatkan imunitas.
Anak-anak yang jarang berjemur cenderung memiliki daya tahan tubuh yang lemah dan mudah sakit.
Karenanya, para orang tua mengajak anak-anaknya berjemur.
Usai berolahraga dan berjemur, anak-anak kembali ke rumah dan melakukan aktivitas belajar di rumah.
35 menit, 40 menit. Kalau statis di rumah.
Kalau ini ya 1 jam, Pak ya, 1,5 jam ya. Kurang lebih lah 1 jam. Iya.
Aktivitas serupa juga dilakukan warga perumahan.
Usman Nagri Kaler, Purwakarta, Jawa Barat.
Salah satunya berjemur di bawah terik matahari pagi.
Mereka berjemur baik di depan rumah maupun sambil berjalan keliling komplek.
Ya kan kita tahu matahari itu vitamin yang diberikan oleh Allah, ya kan?
Jadi salah satu untuk menangkal virus.
Penangkal terus insya Allah.
Di tengah wabah virus corona, berjemur menjadi aktivitas yang digemari.
Hal ini dilakukan agar tubuh kuat dan imunitas meningkat sehingga dapat mengantisipasi terpapar virus corona. Tim Liputan CNN Indonesia.